Kita awali After 10 dari informasi Kapolri baru.
Jenderal Polisi Tito Karnavian telah resmi menjadi Kapolri.
Dan Tito Karnavian meminta dukungan kepada semua pihak untuk mengemban tugas.
Dalam sambutannya saat prosesi serah terima jabatan Kapolri Kamis kemarin,
Tito memohon dukungan kepada semua pihak agar dapat mengemban tugas selaku Kepala Polri.
Ia juga berterima kasih kepada Badrodin Haiti atas apa yang telah dicapai saat menjabat sebagai Kapolri.
Sementara Badrodin Haiti berpesan agar Tito semakin meningkatkan profesionalitas.
Internal Polri yang menjadi dasar reformasi Polri pada masa mendatang.